Kenapa rasanya jantungku berdebar-debar?
Aku merasakan ada bahaya.
Di sekitar tempat ini ada anak keturunan Kiai Ageng Prayogo.
Aku benar-benar tidak mengerti.
Dialah Nyai Kembang yang sebenarnya.
Lantas kalau dia Nyai Kembang.
Tapi sudah mati.
Dan mayatnya diawetkan oleh Mak Lampir.

Siluman busuk. Aku.
Aku penguasa seluruh.
Buaya. Dan aku tidak suka ditolak. Aku akan membuatmu menyesal.
Tubuhku. Ini bukan wajahku. Apa yang sudah kamu lakukan kepadaku? Apa? Ini hukuman. Kau akan menjalani hukuman ini dengan tubuh dan wajah orang lain.
Ternyata gadis itu Farida.
Prayogo di alam kuburnya tidak akan tenang.
Sebab ada anak keturunannya yang datang menghampiri kematiannya sendiri.
Apa ada orang di rumah?
Nek, semalaman aku di jalan.
Apa boleh aku numpang istirahat di sini?
Satu malam saja, Nek.
Kamu Farida, kan?
Anak dari Raisman.
Dari mana nenek tahu?
Nenek kenal ayahku. Aku kenal baik.
Dengan ayahmu. Ayo masuk.
aku kenal baik dengan ayahmu